Aduh, kenapa pusing banget ya?
Kamu gak apa-apa? Cuma pusing banget, Mas, apa? Pusing?
Capean aja terus dehidrasi aja sih kemarin.
Jaga kesehatan kamu ya, Nak. Iya, Pak.
Habis ini kita makan sama-sama ya. Kita tunggu Andin dulu sebentar ya.
Andin kenapa belum balik juga ya? Apa dia kenapa-napa di kamar mandi?
Aduh, kenapa pusing banget ya?
Jangan pulang lah. Aku gak enak sama papa sama mama. Mungkin aku cuma butuh istirahat.
Rendah, Mas. Yaudah, saya pintu ke depan. Ya.
Boleh.
Cuma di kehamilan kali ini.
Emang agak sedikit.
Bikin aku mual dan.
Bikin aku jadi darah rendah.
kamu udah makan belum
Baru sedikit tapi batuknya.
Tapi butuh istirahat mungkin.
Oh ya, Din.
Selamat Lebaran ya.
Ya.
Maafin kalau gue ada salah.
Mohon maaf lahir dan batin juga ya, Elsa ya.
Maafin Mbak kalau Mbak ada salah.
Oh iya, selamat ya atas kehamilan.
Masih agak pusing.
Saya boleh pinjam kamar untuk Andin istirahat?
Kebetulan tadi pagi.
Mama baru aja ganti spraynya.
Mama anterin mau?
Jangan deh gemoy.
Kayaknya mama mau istirahat deh.
Gimana kalau kita main di depan aja yuk, di taman yuk?
Om Baik mau ngucapin.
Selamat Idul Fitri.
Mohon maaf lahir batin.
Maaf ya kalau om baik.
Pernah salah sama Rena.
Selamat Lebaran ya, Om.
Minal aidin wal faizin ya.
Maaf lahir batin.
Sini, duduk sini lagi.
Aku mau main di luar ya sama Encus. Boleh ya.
Tapi harus hati-hati ya, di luar banyak nyamuk.
Selamat main-main di luar.
Mumpung ada Rena di sini.
Sementara Al sama Andin di kamar.
Mungkin aku bisa tanya tanya ke Rena soal.
Kayaknya ada yang ketinggalan di mobil.
Aku ke mobil bentar ya.
Mama, aku ke mobil bentar.
Ada yang ketinggalan.
Emang ada
Kita sepi.
Kita kan biasanya.
Kumpul.
Gimana kalau kita ke mall aja, Ma?
Kita pergi berdua ke kafe.
Seperti waktu pendekatan papa waktu dulu sama mama.
Papa kok masih inget sih?
Itu udah lama sekali kan?
Iya, itu baru umur berapa?
25 ya? Iya, Pak. Mama.
Daripada kita di rumah sepi begini kan lebih baik.
Cari suasana baru ya.
Iya dong, kita harus cari suasana baru.
Menyenangkan hati kita.
Ya udah, Pa, Mama siap-siap dulu ya.
Oke ma, siap.
Papa tunggu ya.
Yang cantik ya. Iya.
Semenjak aku hamil.
Aku jadi sering mual-mual terus.
Saya nggak ngerasa direpotin.
Udah tanggung jawab saya.
Bisa ngejagain calon.
Enggak.
Tata beruntung juga ya, Mas.
Aku baru hamil sekarang.
Di saat aku udah tahu semuanya.
Aku udah tahu kamu kakaknya Roy.
Mama juga udah tahu.
Aku udah pernah divonis atas kasus pembunuhan.

ketika aku hamil baru aku tau
Hamil baru aku tahu.
Cerita ini akan menyedihkan, Mas, buat aku.
Gak usah dipikirin.
Gak usah mikirin yang begitu.
Jangan dibawa stres.
Istirahat dulu biar.
Biar gak pusing.
Satu lagi nih yang belum saya ceritakan ke kamu.
Saya belum cerita soal Reina.
Karena saya masih takut bikin kamu stres nih.

Kamu makannya yang banyak.
Tuh, nambah ada rendang segala.